Datang tuh beli, gak bakal.
Suka masuk ranking.
Air mineralnya juga opat.
60.000.
Kos, nanti anterin ya. Teteh ke money changer dulu. Iya. Uangnya udah nggak ada. Iya, saya anter.
Aceng. Jangan-jangan nggak jadi.
Dasar nih mertua.
Gak pengertian banget sih.
Keterlaluan nih orang.
Kelewatan ini mah.
Udah dua kali.
Akang dipanggil dari tadi.
Masih seger-seger nih, Neng.
Eh, Teh Yoyo dari mana?
Habis nyari orang buat jadi asisten saya.
Teh Yoyo hebat.
Sekarang udah punya asisten.
Eh, bukan begitu.
Tiap hari kan saya harus keluar cari orang buat berangkat.
Makanya nggak sempet masak.
Gak sempet beresin rumah.
Makanya cari asisten.
Udah Kom ya.
Eh, teh, teh.
Apalagi sih, Kom?
Saya aja tuh jadi asistennya.
Saya mah bisa jadi asisten.
Ya ampun, Kong.
Kamu mah mempengaruhi suami sendiri aja gak bisa.
Bagaimana harus mempengaruhi orang lain buat berangkat ke luar negeri?
Neng, jadi nggak beli sayur?
Iya, Kang ya.
Baik juga dong.
Emang yakin situ kabarnya baik?
Diusir istrinya ya?
Tuh, kok perabotannya dibawa semua?
Kang Dadang.
Kalau misalnya berangkat nggak ada izin suami.
Gak bisa, Kum.
Udah dibilangin beribu-ribu kali sampai mulut Teteh ini berbusa.
Kalau emang kamu gak mau dapet izin dari Koswara.
Ya mendingan kamu cerai aja dulu.
Kalau saya teh cerai.
Yang ngurus Denny siapa?
Ya tinggal titipin aja ke rumah orang tua kamu.
Ya gak bisa tuh, Teh.
Kan Teteh juga udah tahu.
Di rumah orang tua saya teh.
Udah penuh sama anak-anak kakak saya.
Ibu saya teh udah gak mau nerima.
Lagian Teteh dah heran.
Kamu tuh punya kakak empat perempuan.
Tapi janda semua.
Bagaimana sih?
Warungnya tutup, Tang.
Ya udah, tunggu aja.
Nanti juga warungnya buka.
Kenapa sedih gitu?
Akum senang, kan istrinya baru pulang. Akum curhat sama saya. Semenjak istrinya pulang, dia nggak.
Pokoknya nggak boleh ngerjain apa apa sama istrinya.
Bukan sedih kali Kang Idoi, tapi malu.
Istri kamu kan kerja di Malaysia.
Kamu gak bakalan paham persoalan seperti ini.
Kang, semua permasalahan rumah tangga teh sama, Kang.
Eh, Kang Idoy.
Kalau tanah?
Lagi pada ngapain di sini?
Ini kan warungnya lagi tutup.
Gimana kalau arisan kita lanjut lagi?
Iya, yuk kita lanjutin arisan aja yuk.
Saya juga setuju.
Ikut setuju.
Maksud saya setuju.
Kalau ada yang dapat kan bisa beli barang saya.
Belum tentu, Mang Ocad.
Belum tentu, Mang Ocat.
Nanti kalau udah tentu beli, kabar kabarin saya ya.
Saya mau muter dulu.
Enggak tuh, Kang.
Wih, ada si Idan, orang yang semuanya mau dibeli.
Itu kan baru rencana, Kang.
Saya nggak ditegur.
Ampun, ada si Idoi, orang yang paling melehoy.
Lagi pada apain?
Mau dibeli semuanya sama si Idan?
Dan, kamu belagu amat.
Baru punya ATM-nya aja kan isinya cuma 50 ribu.
Terus kalau arisannya kita lanjut, kita teh arisannya di mana tuh, Kang?
Di mana aja juga gak apa-apa.
Kenapa nggak di warung sini aja sih?
Kan lebih nyaman, pelayanannya juga memuaskan.
Kalau di warung ini makan sering tutup.
Buktinya sekarang juga tutup.
Ampun, Idan Suridan.
Kan arisan nggak tiap hari juga.